Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani dan Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto melakukan jalan santai di Silang Monas, Gambir, Jakarta Pusat, Sabtu pagi.
Ini merupakan safari politik keempat Puan Maharani bertemu ketua partai politik jelang perhelatan pemilu 2024.
Ketua DPP PDIP Puan Maharani dan Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto, keduanya melakukan jalan santai di Monas pada Sabtu pagi.
Usai jalan santai, Puan Maharani dan Erlangga Hartarto sarapan bersama dan tampak berbincang.
Mereka sepakat pemilihan Monas sebagai tempat lokasi safari politik adalah sebagai bentuk mengenang sejarah dalam membangun bangsa Indonesia.
Airlangga Hartarto juga sempat memberi 2 unit mobil listrik kepada Puan Maharani sebagai bentuk upaya pemerintah dalam mendorong penggunaan mobil listrik.
Mereka kemudian menaiki mobil listrik dan berkeliling Monas dalam beberapa menit. Mic-nya boleh, Mas?